3 hari sebelum Lebaran, jumlah penumpang di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya tidak sebanyak hari sebelumnya.
Jumlah penumpang pada Minggu 3 Juli hanya sekitar 5.000 orang yang terdiri dari 3.000 penumpang yang turun dan 2.000 penumpang yang berangkat.
Pada H-4 atau Sabtu 2 Juli kemarin, jumlah penumpang 9.797 orang, terdiri dari 9.246 penumpang yang datang dan 551 penumpang berangkat.
Dari Hamin itu Hamin 5 itu terbanyak dengan 9.000 sekian yang datang.
Kalau berangkatnya H-4 dari Surabaya itu pun nggak signifikan, sekitar 7.000 sekian.
Tapi setelah Lebaran H plus nanti, itu seminggu H plus, itu orang akan keluar dari Surabaya kembali ke tempat pekerjaannya.